Indonesia menelan kekalahan dari Argentina dengan skor 0-2.
Dalam pertandingan FIFA Matchday di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Senin lalu.
Dua gol Argentina yang dicetak Leandro Paredes dan Cristian Romero.
Menjadi penentu kemenangan Albiceleste.
Hasil yang membuat peringkat Indonesia di ranking FIFA periode Juli 2023 diprediksi turun.
Sebelum melakoni dua laga FIFA Matchday kontra Palestina dan Argentina.
Indonesia berada di urutan ke 149 ranking FIFA dengan catatan 1046,14 poin.
Berdasarkan situs Football Ranking, hasil imbang dengan Palestina.
Sebenarnya membuat skuad Garuda mendapat tambahan 1,77 poin.
Dan membuat mereka tetap berada di urutan ke-100.
Namun setelah menelan kekalahan dari tim Tango.
Indonesia harus kehilangan 0,45 poin.
Pengurangan poin tersebut cukup kecil.
karena skuad garuda menang di satu empat puluh tujuh poin
Garuda menghadapi tim yang berada di peringkat 1 dalam ranking FIFA.
Secara total, skuad Garuda mendapat tambahan 1,32 poin di FIFA Matchday edisi Juni 2022.
Namun peringkat Indonesia di ranking FIFA malah turun ke posisi 150 dengan raihan 1047,46 poin.
Faktor utama penyebab turunnya peringkat Indonesia adalah kemenangan tipis 1-0 Botswana.
kemenangan tersebut membuat botswana menang di satu empat puluh tujuh poin
kemenangan tersebut membuat botswana menang di satu empat puluh tujuh poin
Dan naik dari peringkat 152 ke peringkat 100.
Selanjutnya Indonesia akan melakoni FIFA Matchday pada bulan September mendatang.
Dan masih belum diketahui siapa saja lawan skuad Garuda nantinya.